Udah tadi kan papa juga udah minta maaf.
Tapi Papa udah janji, Ma.
Janji itu harus ditepatin.
Janji itu memang harus ditepatin.
Papa kerja juga buat siapa?
Buat Rena kan?
Tadi kan papa juga udah minta maaf, ya.
Kalau aku ulang tahun hari ini?
Apa yang kamu rencanain, Elsa?
Kamu ketemu Rafael di mana?
Gue harus jawab apa lagi nih?
Gak mungkin kan gue bilang gue jual tas.
Nanti Nino malah curiga lagi duitnya buat apa.
Waktu itu aku nggak sengaja ketemu sama Kak Rafael.
Pas perjalanan aku ke tempat pemotretan.
Pas aku lagi isi bensin.
Kak Rafael itu tuh cuma salah denger aja, sayang.
Soalnya pas aku ketemu sama dia.
Aku tuh lagi teleponan sama temen aku.
Dia bilang mau surprise sahabatnya.
Kayaknya cuma kepo aja gak sih ke Rafael saya?
Kamu ingat baik-baik ya.
Kalau sampai ada sesuatu yang kamu sembunyiin.
Atau kamu rencanain.
Dan aku tahu akhirnya.
Aduh, aku lapar banget ya, sayang.
Kita kan tadi pagi belum sarapan.
Gara-gara buru-buru ke Taman Flamingo.
Ya, makan dulu ya.
Untung Nino tadi nggak nerusin obrolan soal Kak Rafael.
Pa, kalau gitu aku bikinin sarapan buat kamu ya.
Ini tadi ada chat dari Andin.
Dia bilang dia udah menemukan sebelah anting kamu yang hilang.
Hari ini kan Andin mau ketemu sama aku.
Mending aku ajak Andin ketemu di luar aja kali ya.
Daripada kalau Andin ke rumah.
Nanti malah papa tanya yang aneh-aneh dan curiga.
Lagi pula setelah dapat anting itu.
Aku harus langsung jual.
Daripada jadi masalah ke depannya.
Siapa sih sebenarnya?
Orang yang menyuruh preman untuk menusuk Mas Nino.
Apa dia orang yang gak mau kebenarannya akan terungkap?
Siapa sih orang itu?
Hah, kenapa? Ada yang sakit?
Aku sedih, Ma.
Papa ada bikin aku sedih.
Udah sayang, jangan nangis lagi ya, jangan nangis lagi.
Udah tadi kan papa juga udah minta maaf.
Tapi Papa udah janji, Ma.
Oma bilang janji itu harus ditepatin.
Iya, Mama ngerti janji itu memang harus ditepatin.
Kan papa kerja juga buat siapa?
Buat Rena kan?
Buat Rena. Tadi kan papa juga udah minta maaf.
Ya, jangan nangis.
Nanti kalau misalkan papa ada waktu pasti.
Kita bisa olahraga bareng.
Oke, kan papa udah janji juga.
Gimana kita lanjut lari lagi?
Udah dulu deh, Ma.
Besok aja lagi sama papa.
Ya udah, ya udah.
Udah, kita balik ke rumah ya.
Abis itu kita langsung siap siap ke sekolah.
Yaudah, let's go.
Andin, kamu jadi mau balikin anting itu ke mama kan?
Nanti kita ketemu di luar aja ya.
Kamu ngajar nggak hari ini?
Gimana kalau di sekitar kampus kamu aja?
Oke mah, kita ketemu di Stanford Coffee ya.
Jam 10 di sebelah kampus aku.
Kita ketemu sebelum aku ngajar kelas siang.
Urusan anting akan beres hari ini.
Semoga nggak ada masalah-masalah yang lain lagi ya.
Aku udah bener-bener stres sama semua masalah yang selalu Elsa buat.
nomornya gak dikenal
Aja kali aja penting.
Ada apa ya?
Ada yang perlu saya bicarakan dan ini sangat penting, Pak.
Bisa ketemu hari ini, Pak?
Mau di mana dan jam berapa ya?
Kita ketemu di kantor Pak Al aja ya, Pak.
Sekitar jam 9, gimana?
Boleh, boleh. Nanti setelah ini saya langsung ke sana.
Oh iya Pak, tolong ajak Mbak Elsa juga ya Pak.
Kebetulan lagi sama saya, nanti saya ajak Elsa.
Ya, terima kasih, Pak.
Dia nelfon buat ngajak ketemu.
Ketemuan di kantornya Al.
Katanya sih ada yang penting buat dibicarakan.
Dia ngajak kamu juga?
Oh iya Pak, tolong ajak Mbak Elsa juga ya Pak.
Kebetulan lagi sama saya, nanti saya ajak Elsa.
Terima kasih, Pak.
Telepon buat ngajak ketemuan di kantornya Al.
Katanya sih ada yang penting buat dibicarakan.
Dia ngajak kamu juga?

Ada apa ini?
Kok tiba-tiba Randy ngajak gue sama Nino ketemuan?
Di kantor Aldebaran lagi.
Ini ada hubungannya sama Mateo.
Kok leher aku sakit banget ya?
Kayak salah tidur apa gimana sih?
Ini aku di mana?
Ini kan bukan kamar aku.
Nyenyak banget ya tidurnya.
Pasti lu kecapean.
Ini kamu bawa aku ke mana enggak?
Kamu tuh macem-macem ya?
Macam apaan sih?
Tega banget ingat sama aku gak?
Macem-macem apaan sih?
gue jelasin semuanya ya